Berikutnya sebanyak 103 taruna dan taruni Akademi Angkatan Laut berlayar berkeliling Asia dan juga Australia.
Menggunakan kapal Republik Indonesia atau KRI Bimasuci.
Kapal layar penerus Dewa Ruci itu akan berlayar selama 3 bulan dan singgah di 9 negara.
Informasi menarik ya, Puspa.
KRI Bimasuci akan singgah ke beberapa negara ASEAN.
Yakni Filipina, Malaysia, Thailand, Myanmar, Brunei Darussalam, kemudian Korea Selatan, Jepang, dan Tiongkok.
Negara terakhir yang disinggahi adalah Australia.
Total, waktu berlayar selama 65 hari di laut dan 31 hari waktu sandar.
Selama hampir 3 bulan, pelayaran ini menempuh jarak lebih dari 13.000 nautical mile.
Selain untuk melatih navigasi, astronomi, dan semua pelajaran dasar kelautan.
Taruna dan Taruni Angkatan ke-66.
Juga didapuk sebagai duta diplomasi maritim.
Pelayaran ini juga diikuti oleh taruna-taruna dari berbagai negara.
Salah satunya adalah Malaysia dan Australia.
Mereka akan mengikuti pelayaran dari Brunei ke Malaysia dan dari Benoa menuju Darwin.
Pelarian ini selain untuk melatih daripada para taruna untuk membekali karakter maritim.
Jati diri dan leadership.
Latihan ini juga untuk membangun.
Konektivitas antar generasi muda, antar bangsa.
KRI Bima Sakti kembali ke Surabaya pada 9 November mendatang.
Nantinya ada 5 taruna dari Malaysia dan Australia.
yang bergabung dengan pelayaran Kartika Jalakrida ini.
Interaksi dengan taruna dari negara lain.
Merupakan bagian dari diplomasi menuju Angkatan Laut dan Akademi Angkatan Laut kelas dunia.
Pemberangkatan ini sangat berkesan bagi para taruna taruni.
Juga diberi kesempatan naik ke kapal buatan Spanyol itu.
Tidak sedikit dari mereka melepas dengan tangisan haru.
Kamu kok nangis?
Berbagai persiapan, terutama mental dipersiapkan agar para taruna dan taruni ini.
Sanggup mengarungi lautan dalam waktu yang lama.
Untuk Lighting 66 ini merupakan layar ketiga dari angkatan kami.
Yang pertama kami layar mengelilingi Indonesia.
Yang kedua, kami ada layar untuk mengetahui pendalaman masing-masing korps.
Kemudian ini layar Kartika Jala Krida merupakan layar untuk mengetahui bagaimana pengalaman kami.
Untuk mengetahui bagaimana keadaan setiap negara yang kami kelilingi nanti.
Kemudian untuk persiapan mentalnya sendiri sudah dimulai sejak jauh-jauh hari.
Dari bagaimana kami akan menampilkan budaya-budaya Indonesia.
Akan kami tunjukkan di luar sana.
Untuk pelayaran Kartika Jala Krida 2019 ini.
Kami sudah mempersiapkan segala dari segi personil maupun material.
Yang itu merupakan persiapan dari kami.
Mengimplementasikan apa yang sudah kami diajarkan dari akademi di lapangan sesungguhnya.
Yaitu pelayaran ke luar negeri.
KRI Bimasuci dipimpin Letkol Laut Waluyo dengan membawa sekitar 200 personel.
Kapal layar latih ini buatan galangan kapal di Spanyol.
KRI Bimasuci memiliki instrumen navigasi pelayaran yang canggih.
Instrumen pemurnian air laut menjadi air tawar.
Hingga alat komunikasi dan data digitalnya.